Panglima TNI Marsekal Hadi Tjahjanto angkat bicara tentang keputusannya menganulir rotasi 16 perwira tinggi TNI.
Yang tertera dalam surat yang diterbitkan Panglima TNI sebelumnya, Gatot Nurmantyo, yang terbit 4 Desember lalu.
Dalam surat keputusan itu, Gatot memutasi 85 perwira tinggi TNI.
Yang kemudian 16 di antaranya dinyatakan tidak ada atau dianulir oleh surat keputusan baru.
Tertanggal 19 Desember 2017 oleh Marsekal Hadi.
Menurutnya, penilaian kualitas SDM di tubuh TNI harus tetap berpegang pada profesionalitas dan prestasi kerja.
Untuk mengemban amanah sebagai Panglima TNI.
Saya telah melaksanakan evaluasi secara berkesinambungan terhadap sumber daya manusia.
Untuk memenuhi.
Kebutuhan organisasi dan tantangan tugas ke depan.
Itu yang pertama.
Yang kedua adalah dasar untuk penilaian sumber daya manusia adalah profesionalitas dan merit system.
Yang ketiga, bahwa Jukmin terkait dengan pembinaan karir seorang prajurit.
TNI itu.
Sudah baku, semuanya berdasarkan profesionalitas dan merit system yang selalu kita lakukan.
Tidak ada istilah di dalam pembinaan karir adalah like and dislike.
Terima kasih, cukup.
Meski batal dimutasi, Pangkostrad Letnan Jenderal Edi Rahmayadi menyatakan
Ia tetap akan pensiun dini untuk maju sebagai bakal calon gubernur Sumatera Utara.
Saya sudah final.
Sudah bulat hati saya untuk menjadi gubernur Sumatera Utara di
Apabila dipilih oleh rakyat Sumatera Utara.
Pensiun dini itu berjalan dengan sendirinya, itu adalah hak prerogatif saya.
Karena apa? Itulah undang-undang tadi referensinya.
Baik lisan maupun tulisan.
Pembatalan mutasi sejumlah perwira tinggi TNI yang dilakukan Panglima TNI Marsekal Hadi Tjahjanto.
Dinilai Presiden Jokowi sebagai hal biasa dalam tubuh TNI.
Menurut Presiden, tentu Panglima TNI memiliki penilaian sendiri untuk membatalkan mutasi itu.
Setelah menyerahkan 1.230 sertifikat tanah gratis untuk warga Sorong Raya.
Di Gedung Aimas.
Convention Center, Kota Baru Aimas, Sorong, Rabu siang.
Presiden Jokowi menegaskan.
Panglima TNI pasti telah mengevaluasi mutasi tersebut sehingga membatalkan.